Kedatangan mobil tangki air dari BPBD di Dusun Bendusah, Desa Jatisari, Situbondo pada Rabu.
Langsung diserbu warga sekitar dengan menggunakan jeriken.
Aksi ini mereka lakukan lantaran sudah sebulan lebih mereka kesulitan air bersih.
Kekeringan yang terjadi membuat sumber-sumber air bersih warga yang jaraknya 6 km dari pemukiman mereka sudah mengering.
Meski mendapat pasokan 5.000 liter setiap 5 hari sekali,
Warga mengaku masih sangat kekurangan.
Sebab air ini dipakai untuk keperluan sehari-hari.
Seperti memasak, mandi, mencuci, hingga untuk minum ternak.
Sementara itu, warga lain yang daerahnya tidak terjangkau tangki memilih menghentikannya di jalan.
Ibu-ibu pun rela kepanasan membawa jeriken menunggu tangki air BPBD yang lewat.
Di Desa Helet, Kecamatan Kadipaten, Majalengka, Jawa Barat,
Air bersih yang dipasok oleh PMI pada Rabu langsung ramai diserbu warga.
Tidaknya 1.000 liter air bersih disalurkan PMI kepada warga setiap hari.
Semenjak itu aja apa gak ada hujan. Udah.
Ada satu bulan.
Ini biasanya masyarakat ngambil airnya di mana?
Ke kali, kalau mandi teh nyuci ke kali. Iya.
Saat musim kemarau tiba, daerah ini menjadi langganan kesulitan air bersih.
PMI akan menyiagakan mobil tangki air bersih untuk membantu warga.
Yang membutuhkan selama krisis air bersih terjadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.